Saya nggak mau anak saya jadi pemain sirkus setelah lulus dari uji SIM.
Ternyata himbauan dari Pak Kapolri kemarin nggak dipakai, Pak.
Aturannya masih sulit.
Aturannya saya tanya ketika saya diskusi dengan Mbak Ursina.
Kami ini Bu hanya melaksanakan peraturan yang sudah ada.
Pak Kapolrinya kemarin kan hanya menghimbau, Bu.
Itulah video kekesalan seorang ibu bernama Marita Sani.
Karena anaknya tidak lulus ujian praktek SIM 13 kali pada Selasa lalu.
Usahanya menemui Kasat Lantas juga gagal.
Bahkan dirinya terlibat perdebatan dengan anggota Satlantas.
Warga perumahan Graha Bundar Asri Kabupaten Gresik ini curhat kepada Kapolri.
Dan videonya pun viral di media sosial.
Saat ditemui di rumahnya pada Rabu siang,
Dirinya berharap Kapolri menerbitkan aturan yang jelas.
Sebagai pegangan anggota Satlantas di lapangan.
Sama Pak Baur, oke ya Pak ya, saya sampaikan ke Pak Kapolri.
Oh monggo Ibu silakan. Artinya begini loh Pak.
Jangan sampai nunggu masyarakat ngamuk kayak saya.
Baru SIM itu terbit.
Karena tidak semua masyarakat punya keberanian.
SIM-nya mati disuruh bikin ulang dengan proses yang seperti itu.
Ya ngamuk lah saya.
Sementara itu, Kasat Lantas Polres Gresik AKP Agung Fitriansyah mengatakan.
Telah melakukan evaluasi terkait beredarnya video tersebut.
Pada saat gagal R2 tetap diberikan kesempatan.
Untuk melakukan uji praktek R2 kembali.
Dan dari petugas pun berusaha untuk menawarkan mengikuti coaching keliling.
Punya suami saya yang semula juga dipersulit ya Pak ya, itu juga diterbitkan.
Jadi jangan nunggu kayak begini dong, Pak.
Jangan nunggu orang ngamuk, masyarakat ngamuk dulu baru diterbitkan.
Pada akhirnya setelah marah-marah,
Petugas Satlantas menerbitkan SIM C untuk anak dan suami Marita Sani.
Dengan membayar sesuai dengan biaya yang ditentukan.